Jadi nanti sore aku mau ajakin kamu pergi makan sama ketemuan yang lain-lain ya. Soalnya kan kamu.
Lagi di DO. Jadi kita anggap aja ini selamatan. Oke, kita ngerayain bareng. Oh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Tunggu, tunggu, tunggu. Mama sama papa ngapain di sini? Tumben banget.
Kita kangen sama kamu, Boy. Aduh, kangen banget tau. Iya, Boy, kita kan jarang-jarang ketemu di sekolah.
Gue nggak percaya. Ih, kamu nggak boleh suudzon dong sama mama sama papa. Orang beneran kangen tahu.
Kita tuh benar-benar kangen sama kamu. Alhamdulillah. Akhirnya mama sama papa.
tuh bisa kompak kayak gini
Gini Boy itu seneng ngeliatnya. Iya, ah mama sama papa selalu kompak kok ya, Pa. Iya, kamu kok ngomong.
Gitu sih. Tapi baru hari ini aja kompaknya. Kok gitu? Mah, Pa, pada ngapain sih ke sini? Boy nggak bisa lama.
Lama harus belajar lagi. Oh iya. Kamu belajar aja sekarang. Kamu belajar lagi. Papa tuh ngeliat.
Kamu seger begini aja udah seneng banget.
Ya, Boy, kamu sekolahnya yang pinter.
Jangan bikin malu teman teman arisan mama tahu.
Gak terasa ya, Ma.
Udah gede anak kita.
Gak terasa ya, Pa.
Masih mama gendong-gendong deh.
Kayaknya ada yang lupa.
Eh, ada yang lupa.
Kita jadi cerai nggak?
Ya enggak lah.
Aku juga gak mau, Pa.
Gue barusan dong denger kabar dari Ian.
Kalau mereka semua gak jadi DO.
Makanya nanti sore kita ketemuan ya sama mereka.
Oh, bener banget tuh guys.
Karena ini tuh momen yang amazing banget.
Jadi kita harus merayakannya dengan cara makan-makan.

Saya izin keluar sebentar ya, Pak.
Angkat telepon dulu.
Jarang-jarang anak sekolah girang ditelepon emaknya.
Gak bener nih.
Maaf ya, aku gangguin kamu. Kamu lagi belajar ya?
Aku lagi di kelas nih. Emangnya ada apa?
Jadi nanti sore aku mau ajakin kamu pergi makan sama ketemuan yang lain-lain ya.
Soalnya kan kamu gak jadi di DO.
Jadi kita anggap aja ini selamatan, oke, kita ngerayain bareng.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Ya udah kalau gitu kamu belajar balik ya. Dadah, love you.
Tapi kok kamu telpon-teleponan tadi pakai sayang-sayangan? Emang benar itu mak kamu?
Ya bener lah, Pak. Masa saya bohong?
Ya emang salah, Pak, kalau seorang anak itu sayang-sayangan sama orang tuanya.
Kan emang seharusnya anak itu memang sayang sama orang tuanya, Pak.
Jadi gini Pak, saya itu emang punya hubungan spesial sama mas saya sendiri.
Ya jadi gak ada salahnya dong kalau sayang-sayangan sama emak.
Ya lagian emang salah ya Pak kalau sayang sayangan sama mama sendiri.
Ya, itu kan style saya. Kamu gak boleh ikut ikutin saya.
Itu namanya pelanggaran hak cipta.
Pelanggaran hak cipta itu lebih berat hukumannya daripada pelanggaran tawuran.
Waktunya 10 menit lagi, cepat kerjain.
Telepon dari emak apa dari Meli?
Ya dari Meli lah.
Cuma namanya gue ganti jadi emak sayang.
Kalian berdua tadi Ian, sekarang Boy.
Pak, gini Pak, soalnya Ian tuh hari ini lagi lucu banget, Pak.
Mau tahu, Pak?
Jangan kasih tau dong.
Boleh, boleh. Gimana, gimana? Kalau nggak lucu, kamu squat jump ya.
Ian kan anaknya tuh pinter banget kan pak ya.
Dan dia punya pacar namanya Meli.
Dan di hpnya Ian itu.
Nomornya si Meli diganti pakai nama emak sayang.
Oh, Meli emak sayang.
Contohnya nih Pak ya.
Tadi kan handphonenya Ian bunyi kan, Pak ya?
Yang nelpon itu pacarnya.
Haikal sama.
Bakal di DO dari sekolahnya. Tapi posisi mereka masih.
Di ujung tanduk. Kalau sampai
kalau saya scot jam di luar ketahuan orang sekolah tidak bisa tahu
Kita harus jebak mereka. Kita paksa mereka balapan liar atau enggak berantem. Sebenarnya apa aja sih? Yang penting mereka ngelanggar aturan sekolah.
Gimana? Yang pastinya mereka bakal di DO. Yoi, bagus banget ide lu, Ben. Bagus banget idenya. Gue bener-bener gak nyangka, men.
Kasih sama dia ya. Ya, gimana ya? Ini
Sama lo aja ya, Boy. Makasih, Boy. Makasih, Boy. Iya. Tapi ingat, itu semua dari Tuhan. Hah? Adriana kok bisa nelfon gue lagi ya? Perasaan gue udah ganti nomor deh. Kerjaan Mang Diman lah.
Hai Boy. Kamu gak pengen nelfon aku untuk ngucapin terima kasih sama aku, Boy?
Hmm, sepertinya terima kasih aja nggak cukup sih, Boy.
Terus lo maunya apa?
Aku gak minta aneh-aneh kok, Boy.
Aku mau kita ketemu di tempat kafe yang sering kita datengin, oke?
Adriana udah deh. Gak usah ingat-ingat masa lalu kita.
Dan kalau perlu, kita nggak usah ketemu lagi.
Adriana, lu kan sekarang udah nikah, udah punya suami.
Ya kalau menurut gue sih gak bagus kalau lo ketemu sama cowok lain.
Apalagi tanpa izin dari suami.